Ini model kita baru datang nih. Kayaknya udah siap tuh. Kok pincang?
Teman-teman, maaf nih gue telat. Soalnya susah banget nyari baju resmi. Tapi akhirnya gue dapet.
Juga nih. Yeay, keren kan? Sini, sini. Lihat noh, keren. Ini jangan lu ketawa-ketawa. Batik oke, keren. Ya. Celana.
Oke, keren. Sepatu. Sepatu keren. Baju jangan lu masukin kayak ABG tahun 70-an lu.
Mama nih, ya sama pacar Mondi lah. Mama doang yang boleh pacaran. Punya pacar?
Gak bilang-bilang sama mama? Kok gak cerita sama mama? Ya, Mondi tuh sebenarnya udah mau cerita sama mama.
Tapi gimana mamanya sibuk banget. Seminggu aja kerja 8 hari. Hah? Mondi, seminggu itu cuma ada
7 hari. Lebay banget. Nggak lebay lah, yang lebay itu mama jam kerjanya. Ya kan, itu.
Itu ungkapan untuk orang yang emang udah terlalu sibuk kerja, Ma.
Mama nih. Ya udah, ya udah. Mulai sekarang Mama janji, Mama akan meluangkan lebih banyak waktu.
Untuk kamu dan mengurangi kerjaan mama. Alhamdulillah. Mah, Mama tuh berubah banget deh, Mah. Semenjak
Mama deket sama itu akang-akangannya mama. Udah deh, ah jangan godain mama terus. Kamu tuh yang mestinya.
Ngenalin pacar kamu ke mama. Iya, yaudah nanti mau dicari waktunya yang pas biar kita bisa kenal.
Mama, ya. Sip, sip. Sekarang Mama mau ke pasar dulu, habis itu Mama ke butik ya. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Ya. Gimana nih, bro? Gua hari ini dapat kabar ada acara wedding anniversary bokap nyokapnya si Boy.
Menurut gue ini momen buat kita.
Kita harus datang ke sana, kita bikin ulah di sana. Dan lo tau sendiri kan, Bang Ray itu nggak mau kalau kita.
Mengganggu keluarganya. Jadi nggak perlu tahu. Kita nggak perlu gitu. Kita datang aja ke sana.
Kita kerjain Boy. Kita bikin Boy tegang. Maksud lu? Gini aja, kita ancam Boy. Kalau
Misalnya Boy nggak terima tantangan Bang Rey, kita bakal bikin acara itu hancur.
Halo, Boy. Halo Pak Amir, lagi di mana Pak? Lagi makan nih, Boy. Berdua sama Bu Dona. Wah,
Kebetulan banget nih, Pak. Kalau gitu.
Dona aja sekalian ke rumah saya, Pak. Emangnya ada apa?
Ah, iya Pak, soalnya di rumah saya ada perayaan kecil-kecilan, Pak. Ya sekedar silaturahmi aja, Pak.
Soalnya kan papa sama mama saya mau bikin selamatan anniversary pernikahan mereka yang 25 tahun, Pak.
Alhamdulillah. Jadi saya diundang nih, Boy? Ya iyalah, Pak, masa nggak diundang? Ya udah, Pak.
Amir ditunggu ya. Siap, siap, Boy. Insya Allah ya, Boy ya.
Tadi Boy telpon, dia mau ngundang ke rumahnya acara ulang tahun pernikahan orang tuanya.
Mau datang nggak, Bu?
Woi, pakai batik tuh dikancingin semua. Jangan kayak begini loh.
Nantangin nih, lihat nih, kancing bawah masuk, seh. Kancing atas masuk, rapi, ganteng maksimal pakai batik.
Lu kalau batik lu kurang bahan, lu tambahin aja hordeng di rumah lu.
Banyakan aturan lu. Sirik lu ngeliat gua ganteng hari ini.
Eh, Dado, ganteng itu bukan dilihat dari cara berpakaian.
Ganteng itu dilihat dari body.
Kalau slim kayak gue itu ganteng.
Kacau ya. Di mana-mana ganteng bukan dari body, tapi wajah. Yang kayak lu gini nggak ganteng.
Suka payah nih otak lu, nggak ada pikirannya lu.
Gal, gal, nyatain gue payah otaknya. Kasih tahu, kasih tahu.
Dok, emang dia gak ada pikirannya otaknya.
Bela gue dong. Gimana sih lu?
Si Raya ke mana ya?
Tadi sih Raya bilang katanya mau nyusul langsung ke tempatnya aja nanti bareng Mondi.
Terus kabarnya Reva gimana?
Aduh, gue udah nyuruh Reva buat kabur sih dari rumahnya. Cuma kan nggak tahu ya Reva berani kabur apa enggak.
Lo tau sendiri Reva anaknya, patuh banget kan dia mau mama papanya.
Ya, semoga Reva bisa datang ya. Soalnya kan gak seru kalau nggak ada dia.
lagian kan biar boys aja bisa kabur aja kan
seneng ya kan
Ini model kita baru datang nih.
Teman-teman, maaf nih gue telat. Soalnya susah banget nyari baju resmi.
Tapi akhirnya gue dapet juga nih. Yeay, keren kan?
Lihat noh, keren. Ini jangan lu ketawa-ketawa.
Eh, batik oke keren.
Batu keren. Baju jangan lu masukin kayak ABG tahun 70.
Gua kelarin ya, gua kelarin.
Lagian baju lu juga terang banget gini, Baon. Kan bajunya kayak kelihatan terbang.
Dok, mending gitu terang daripada hitam-hitam nggak kelihatan.
Kira kulit lu terang.
Dari mana? Lebih gelap dulu daripada gue.
Terang ini terang.
Udah dong, bercanda jangan pakai celah-celahan kayak begini.
Kalau udah sakit hati kan jadinya zalim.
Dosa lu tau gak?
Mencari aja keliwatan, Pak De. Iya.
Habis si Dado sama si Baon.
Be. Mukanya pantas banget dicela.
Udah, Yan.
Udah ngumpul semua belum nih?
Kayaknya udah, Be.
Eh, yang belum datang angkat tangan.
Eh, Justin Bieber.
Lu kan kenal semuanya anggota di sini.
Lu pakai tanya lagi yang belum datang.
Lo yang paling telat.
Oh, gue yang telat ya.
Ada pikirannya nih.
Maaf, tadi kan gue susah nyari bajunya.
Kayaknya kita harus berangkat be, udah ngumpul semua.
Kita berangkat, tapi jangan lupa.
Sebelum kita berangkat.
Kita baca doa dulu sama-sama ya.
warm up tutup ya

Dan kalau emang gak dikasih izin sama papanya, Reva juga bakalan sedih kok, Pa.
Aku berangkat sekarang ya.
Iya, tapi kamu benar Mas nggak boleh ikut sama kamu, sayang.
Sejujurnya sih di dalam hatiku pengen banget.
Ngajakin Mas, aku pengen ngenalin Mas sama teman-teman aku.
Tapi temenku selalu ngingetin ini acara perempuan gitu, Mas. Jadi nggak boleh ada laki.
Masa suami tercinta nunggunya di parkiran sih? Kan gak enak banget.
Ya udah, lain kali kita bikin party yang besar, kamu undang teman-teman kamu datang.
Biar mereka tahu kalau Mas ini adalah suami kamu.